Kita udah melakukan evaluasi, melakukan analisa juga bagaimana tim Malaysia.
Tadi malam, kemudian beberapa hari yang lalu juga kita tampilkan videonya.
Ya, mereka memiliki counter attack cepat ya.
Counter attack cepat. Nah, itu yang tadi agak kesulitan kita antisipasi itu.
Karena lemahnya koordinasi kita semuanya tadi.
Dan sebenarnya kita sudah kasih tahu nomor 7 sangat berbahaya.
Dan Bang Vino tadi kejadiannya memang terlalu cepat sekali.
Gol pertama, gol kedua, gol ketiga.
Sehingga mempengaruhi ya ke mental pemain ya.
Pemain Malaysia mereka setelah bikin gol 1, 2, 3 mereka semakin bangkit.
Kita semakin menurun.
Dan ya kita udah berusaha membangkitkan mereka.
Tapi yang namanya sepak bola, apalagi mereka seusia.
Dengan pressure yang demikian tinggi.
Saya pikir ini benar tadi.
Ini pengalaman yang luar biasa buat mereka.